Tak sedikit wanita yang memilih peran ganda sebagai ibu rumah tangga sekaligus sebagai seorang wanita karir.
Tentunya hal ini menimbulkan tantangan tersendiri.
Dan berikut ini kami hadirkan kisah Sherin, seorang ibu yang bekerja sebagai dokter gigi dan juga seorang pengusaha.
Perjuangan yang luar biasa menjadi kisah inspiratif dalam momen Hari Ibu.
Menjadi seorang ibu dan tetap berkarir, kini banyak dijalani oleh kaum perempuan, tidak terkecuali Sherin Hawadi.
Selain menjadi seorang ibu bagi dua anaknya, Sherin menjalani profesi sebagai dokter gigi dan juga pengusaha fashion.
Untuk membagi waktunya, Sherin sebisa mungkin bekerja setelah anak.
Anaknya pulang sekolah.
Setiap hari Selasa dan Kamis, Sherin praktek di klinik gigi.
Sementara di hari lain, ia mengurus bisnis fashion miliknya dari rumah secara daring.
Me time tuh sama diri sendiri, me time sama apa namanya, aku juga kadang-kadang punya quality time sama masing-masing anak aku.
Sama anakku yang cewek atau anak yang cowok, jadi mereka punya sendiri-sendiri waktunya.
Atau quality time sama.
Suami aku. Jadi kayak semuanya tuh kalau aku butuh porsi ya masing-masing. Jadi nggak boleh kayak rutinitasnya cuma kerja doang.
Terus kita menyampingkan yang lain gitu. Aku nggak mau sih kayak gitu.
Sherin mengaku sang suami dan keluarga sangat mendukungnya.
Bersama sang suami, Sherin saling berbagi tugas antar jemput kedua anaknya.
Sherin menyadari peran ganda yang ia jalani sebagai ibu rumah tangga dan wanita karir tidak mudah.
Kondisi setiap orang pun berbeda sehingga tak bisa disamaratakan.
Tips dari aku, pokoknya kerjain yang bener-bener hati kita tuh suka, yang bener-bener ngikutin sama passionnya kita.
Terus kita juga punya support system yang bisa bantuin kita untuk ngatur bagaimana menjaga anak-anak.
Dan terus habis itu tetap bisa berkarya, tetap bisa.
Terus jangan lupa juga me time. Kalau misalnya udah terlalu overload, udah terlalu penuh, agak slow down sedikit biar kita tetap bisa.
Menjadi seorang ibu sekaligus tetap berkarir adalah pilihan setiap individu.
Yang terpenting menurutnya adalah adanya dukungan dari keluarga.
untuk menjalankan kerjaan kerjaan
Untuk bisa menjalankan keduanya agar bisa berjalan seimbang.
Tim Liputan CNN Indonesia.